Jangan-jangan Adriana sama mamanya Boy ini.
Emang berkomplot buat menjauhin gue dari Boy.
Secara selama ini kan mereka gak suka banget hubungan gue sama Boy.
Makasih ya, Ma, buat infonya.
Kok Reva nyantai banget sih?
Pakai senyum-senyum gitu lagi.
Selamat patah hati, Adriana.
Bales ya lama banget ya?
Pasti nih Tante Rempong udah balas.
Ini maksudnya apa?
Kenapa Tante Rempong malah kirim fotonya Boy sama cewek yang mau dijodohkan ke Boy itu?
Mau manas-manasin gue apa?
Pasti ada jalan keluarnya.
Dan pasti Adriana pinter juga.
Ini bisa gue pakai untuk manas manasin orang.
Biar panasnya barengan.
Oke.
Nyebelin banget sih.
Kalau gue gak inget kata katanya Boy buat bersikap baik sama Adriana.
Pasti gue udah ngomong seenaknya aja tuh sama dia tadi.
Enak banget dia.
Udah orang capek bimbel, sekarang disuruh private.
Dia pikir orang gak ada capeknya apa otaknya?
Dan gue yakin banget.
Ini pasti bukan pure pikiran papi.
Pasti ada hasutan dari dia juga nih.
Ada apa lagi sih, Ma?
Mama boleh ngobrol sebentar nggak sama kamu, sayang?
Sebenarnya mama juga bingung sih.
Mama mau nunjukin ini atau enggak.
Tapi kalau misalkan mama gak nunjukin ke kamu.
Kamu bakalan dibego-begoin.
Mama pikir lebih baik kamu sakit hatinya sekarang.
Daripada kamu sakit hatinya nanti, Reva.
Ini sih demi kebaikan kamu.
Mama sebenarnya mau ngomong apa sih?
Ini Mama mau nunjukin sesuatu ke kamu.
Mamanya Boy itu udah ngejodohin Boy.
Sama cewek yang pernah mama tunjukin fotonya ke kamu.
Nah, kamu boleh lihat deh ini fotonya.
Duh, tadi kok Boy gak ngomong ya sama gue kalau misalnya dia lagi sama cewek ini?
Tapi gue juga gak boleh kelihatan cemburu depan Adriana.
aduh tadi kok boy gak ngomong ya sama gua kalo misalnya dia lagi sama cewek ini

Motret.
Enggak lah sayang, kamu kan jelas-jelas di sini tulisannya dari Tante Marisa.
Ini Tante Marissa sendiri yang kirim fotonya.
Gak ada jadwal pemotretan kok hari ini. Mama tahu persis.

Jangan-jangan Adriana sama mamanya Boy.

Emang berkomplot buat menjauhin gue dari Boy.
Secara selama ini kan mereka gak suka banget hubungan gue sama Boy.

Makasih ya, Ma, buat info.

Kok Reva nyantai banget sih?
Pakai senyum-senyum gitu lagi.
Istirahat, jangan banyak pikiran.

Gue yakin dalam hati lo kebakaran.
Pastikan gue tahu Reva.
Gak usah acting sok nyantai deh lo.

Orang yang kita tunggu-tunggu kenapa belum datang?

Emang sih menunggu tuh hal yang paling membosankan.

Iya sih bener.
Kita harus bersabar lah.
ya juga sih
Waalaikumsalam, maaf ya, Nak.
Mama terlambat, maaf banget.
Clara, ada kamu.
Baik, Tante kabarnya.
Kebetulan.
Kebetulan sih tadi Clara janjian sama teman.
Cuman belum datang gitu.
Nggak sengaja ketemu Boy di sini.
Yaudah kita gabung aja.
Kasian banget sih.
Anak macannya mama satu ini.
Anak mama cantik tahu.
Clara, ya sorry. Tadi gue telat kejebak macet.
Iya, udah gak apa-apa kok.
Kebetulan ada teman yang nemenin di sini.
Clara mau pamit dulu ya.
Soalnya temen yang ditunggu udah datang.
Gabung aja, ya enggak? Ya kan, Nak?
Aduh, gak usah deh Tante, lain kali aja ya.
Ya udah, Lara pamit ya. Iya.
Thank you udah nemenin.
Aduh, aduh, maaf banget loh.
Gak sengaja ngaja deh.
Mama datangnya terlambat.
Kasihan anak macan.
Untung ada si Clara yang manis itu ya.
Kamu ngapain aja sama si Clara dari tadi di sini?
Ngapain mah ya ngobrol biasa aja kok.
Aduh, kepo dong.
Ya gitu deh.
Apaan tuh gitu deh?
Aduh, Mama penasaran.
Kamu ngeliat si Clara itu gimana?
Asik kan tapi kan?
Asik kan diajak ngobrolnya asik.
Orangnya enak kan, baik kan?
Mama nanya biasa aja dong.
Mama jadi kepikiran deh.
Mama kepengen undang si Clara.
Dateng di acara.
Gimana menurut kamu?
Oke kan? Cocok kan?
Ma, gak usah lah, Ma.
Kenapa gak usah?
Iya aja deh.
udah lah ma gak usah
Gak usah.
Sebenarnya boy juga gak setuju.
Kalau Reva diundang.
Karena Boy itu udah tahu motivasi mama sama papa.
Mama sama papa tuh bersaing lagi.
Dan gak ada yang mau ngalah.
Ntar ujung ujungnya ribut lagi.
Boy juga yang capek.
Tapi kan kamu gak mungkin.
Kan orangnya keke.
Ya udah, berarti kamu juga nggak boleh dong.
Biar adil kamu juga gak boleh ngelarang mama.
Ya udah deh.
Yes, gitu dong.
Terus, terus, terus.
Mah, mendingan mama ikut Boy aja ya.
Biar kita barengan sampai rumahnya.
Gak usah, mama mau lewat tol.
Terus mama berhenti.
Mau ke minimarket.
Mau beli sesuatu.
Jadi kamu pulang aja duluan.
terus mama mau berhenti
mau ke minimarket
mau beli sesuatu
Terus harus taat sama rambu rambu jalanan.
Kalau gitu mama juga harus hati hati ya.
Waalaikumsalam. Pakai helm.
Ini ada helm mah.
Itu baru anak mama.